Laki-laki yang ada dalam mimpi saya, Pak. Dia itu siluman buaya putih, Pak. Dia orangnya. Bukan itu, Pak, maksudnya. Maksud Mama, gimana kalau misalnya kita ngangkat anak, Pak? Buat pancingan. Memangnya anak
Bisa dipancing? Ih, Pa, Mama serius. Siapa tahu nanti setelah kita ngangkat anak, Mama bisa hamil beneran, Pa.
Terus nanti walaupun kita nggak bisa punya anak, setidaknya kita udah punya anak angkat, Pa.
Lagian kan dengan kita ngangkat anak, kita nggak akan bisa jatuh miskin.
Siapa tahu nanti rezekinya jadi lebih banyak.
Ya, memang nggak ada salahnya mengangkat seorang anak.
Entah itu anak siapa, karena setiap anak masing-masing pasti punya rezeki.
Ya kalau itu bisa membuat istri bahagia dan membuat kerukunan dalam rumah tangga, kenapa enggak?
Aku senang. Sebentar lagi kita punya anak, Pak.
Jangan-jangan pelakunya lelaki buaya itu, Pak.
Ya pastilah, Uma.
Laki-laki yang tidak punya tanggung jawab dan selalu mempermainkan wanita, ya jelas laki buaya.
Tapi Pak, bukan itu maksud saya, Pak.
Lelaki buaya yang saya maksudkan itu lelaki yang pernah membawa Ranum ke dalam sungai.
Seperti yang ada dalam mimpi-mimpi saya, Pak.
Dan saya yakin, Pak.
Buaya putih itu adalah jelmaan laki-laki.
Yang ada dalam mimpi saya.
Tidak mungkin bayi yang dikandung oleh Ranum itu bayi siluman.
Itu hanya ada dalam komik, Ma.
Mungkin atau tidak mungkin.
Lebih baik masalah ini kita sampaikan ke Datuk Kumbara ya, Pak.
Mana tahu Datuk Kumbara bisa menjelaskan kepada kita.
Kenapa baru datang sekarang?
Kalau ada apa-apa dengan Ranum, segera saya diberi kabar.
Mohon maaf, Datuk.
Saya kemarin sibuk berdagang.
Jadi lupa.
Tolong periksa putri kami.
Silakan kalian pulang lebih dulu.
Saya akan menyusul.
Iya, Datuk, terima kasih.
Kami permisi, Datuk.
Om.
sudah hampir usulin
Ya ampun.

Apa tuh?
mungkin harus granddaughter
Saya hanya ingin memeriksa kondisi kamu.
Untuk memastikan kamu baik-baik saja.
Apa yang sebenarnya terjadi kepada saya?
Di dalam perut kamu.
Ada bayi siluman buaya.
Gak mungkin, tidak mungkin.
Siluman buaya putih.
Dia sengaja menaruh benih.
Dalam kandungan Ranum.
Agar nanti ketika bayi itu lahir.
Dia bisa mengambil ari-arinya.
Lalu mengambil darahnya.
Ketika bulan Kabangan tiba.
Cari bayi manusia yang bercampur.
Yang bisa membuat siluman itu.
Yang mengalir pada anak itu.
Bisa membuat siluman hidup.
Hingga ribuan tahun.
Adalah cara keji siluman.
Untuk bisa hidup abadi.
Kalau sampai tahu.
Anak kami mengandung.
Gugurkan kandungan itu.
Jangan melakukan kekejian.
Sama saja dengan membunuh.
Tapi yang dikandung anak saya itu.
Janin siluman buaya, Datuk.
Tetap ada darah manusia.
Yang mengalir dalam janin itu.
Dan itu artinya.
Darahmu juga mengalir padanya.
Saya tidak mau keturunan saya.
Tercampur darahnya dengan darah siluman.
Bayi dalam kandungan anak saya.
Harus segera dilenyapkan.
Jangan melakukan tindakan gegabah.
Terhadap Ranum maupun bayi.
Yang ada dalam kandungannya.
Saya akan keluar sebentar.
Untuk memeriksa keadaan.
saya akan keluar
Aku
saya akan keluar
saya akan keluar
Aku
saya akan keluar
Aku
Aku
Aku.
saya akan keluar
Aku
saya akan keluar
Aku
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
Aku
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
saya akan keluar
Ah!
Aku
saya akan keluar
Malah
Semua itu berbahaya untuk anak kita, Pak.
Anak kita bisa mati keracunan makannya.
Ukurannya pas. Kalaupun bahaya bisa diobati dengan air kelapa hijau atau susu kerbau. Yang penting.
Janin siluman itu lenyap. Jangan, Pak. Jangan, jangan, Pak. Saya tidak akan membiarkan siapa pun menggugurkan anak.